Hari pertama Lebaran, arus lalu lintas di jalur selatan terpantau padat dan mengakibatkan kemacetan.
Kepadatan arus lalu lintas di Jalan Cileunyi menuju Nagreg menyebabkan kemacetan mulai dari Jalan Raya Rancaekek Cicalengka hingga Cagak Nagreg.
Banyaknya kendaraan yang parkir di bahu jalan juga menjadi salah satu penyebab kemacetan.
Kepolisian bersiaga di sepanjang jalan untuk mengatasi kemacetan. Sementara itu di jalur utara, situasi arus mudik di Kedaung